Telah disemayamkan di Gedung Santo Yosef Gereja Santo Petrus Cianjur, Jawa Barat.
Jenazah Adriana Yubelia Noven, siswi SMK Baranang Siang yang menjadi korban penusukan di Bogor,
Tiba di rumah duka Santo Borromeus, Bandung pada Rabu siang.
Isak tangis keluarga dan kerabat pecah saat peti jenazah gadis berusia 17 tahun ini diturunkan dari mobil ambulans.
Tidak hanya keluarga dan kerabat, puluhan rekan sekolah korban semasa SMP turut melayat.
Rencananya jenazah Adriana akan dimakamkan di tempat pemakaman umum Cimuncang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.